Calon Wakil Presiden nomor urut 2 Sandiaga Uno melakukan pertemuan kejutan dengan salah satu pengusaha muda asal Sulawesi Selatan.
Sandi melakukan gaya kampanye surprise meet up dengan bertemu pengusaha muda Ismail Bakhtiar di salah satu kafe di ibu kota dan melakukan bincang santai. Acara yang akan kami lakukan rutin, menemukan local local heroes agar bisa terus menginspirasi dan saya juga terinspirasi.
Gaya kampanye ini dianggap kreatif dan murah, sesuai dengan slogan politik hemat yang diusung oleh pasangan Prabowo dan Sandiaga Uno.
Saya mau campaign ini campaign yang inovatif gitu loh. Campaign yang nggak bosenin kayak campaign-campaign zaman old.
Yang zaman now ini ya seperti ini gitu loh. Kita buat nyantai ini di tempat ini, nggak ada pengerahan massa. Kita ngobrol sama local heroes.
Kita ingin bahwa campaign ke depan ini menarik dan seru gitu loh. Itu yang kita harapin.